Asap yang banyak, makanya sampai sekarang dia masih belum sadar.
Ri, bangun, Ri.
Aku gak nyangka kamu jauh-jauh dari Kalimantan ke sini untuk jenguk aku.
Aku minta maaf sama kamu karena aku mikir yang enggak-enggak tentang kamu.
Bangun dong.
Kita udah ngelewatin sejauh ini.
Aku udah menahan rindu ini sama kamu, tapi aku gak mau semuanya berakhir seperti ini.
Mana lah.
Cepat sekali dia.
Ah, mungkin dia lari ke sana.
Hari ini memang aku gagal membunuh bayi kamu, Ri.
Tapi kamu tenang aja.
Pasti aku akan menang.

Syukurlah anak Bapak hari ini sudah bisa keluar dari NICU.

Iya, boleh, Pak.

Semoga kamu punya kesempatan untuk mengenal mamahmu itu.
Dok, saya boleh bawa dia ketemu sama ibunya?
Ya, boleh, Pak.
Dia mirip banget sama kamu.
Dan dia akan menjadi anak laki.
Yang akan selalu menjaga.
Maka dari itu,
Kamu yang kuat ya.
Aku yakin kamu pasti sembuh.
Dan jangan tinggalin kita.
seems ada kebenanan
sian ya pak
memang gak tegang liat mereka

Andi, Riri sama Haris.
Apalagi cucu kita.
Sudah ada yang menentukan.
Walaupun kondisi Pak Andi belum siuman.
Tetapi berdasarkan hasil pemeriksaan medis,
Kondisi Pak Andi sudah mulai stabil.
Jadi saya sarankan.
Agar Pak Andi dipindahkan ke ruang perawatan.
Ya, saya permisi dulu.
Lo di rumah sakit.
Dia datang ke sini ya?
Apa dia gak khawatir sama gue?
Dia masih di Kalimantan.
Kenapa lo gak jawab?
Ternyata bener dugaan gue.
Riri itu emang gak cinta sama gue.
Dia cuma kasihan sama gue.
Lo gak boleh punya pemikiran seperti itu.
Riri bener-bener cinta kok sama lo.
Mungkin memang keadaan aja yang membuat dia nggak bisa datang ke sini.
Lo mau ke mana? Gue mau pulang.
Nggak ada gunanya gue di sini. Di, lu tuh.
Masih dalam perawatan.

Lu isi lepasin gue.
Sekarang lo balik ke ruangan.
Gue gak mau.
Kamu udah sadar.
Mama lega sekali.
Kamu kan masih harus istirahat di kamar.
Aku nggak mau dirawat di sini.
Lo jadi orang gak usah aneh-aneh.
Lo itu masih butuh perawatan dokter.
Sekarang lu balik ke ruangan.
Kamu nurut sama Mas Haris.
Kamu itu memang belum boleh pulang.
Itu Riri kan?
Iya benar itu Riri.
Dia ngapain di sini?
Pasien belum bisa diganggu.
Izinkan saya masuk.
Lo tenang dulu.
Saya permisi, Pak.
Apa yang terjadi sama Riri?
Kenapa dia bisa di sini?
Waktu dia dengar penyakit lo kambuh.
Waktu perjalanan ke sini dia mengalami kecelakaan.
Pada hari itu dia nggak ada di sisi lo buat ngeliat lo.
Gimana gue pengen kasih tahu lo.
Sedangkan kondisi lu masih seperti ini.
Ntar yang ada lu malah ngedrop kalau gue kasih tahu.
Tapi lo tenang aja.
Sekarang Riri udah ditangani sama dokter.
Insya Allah dia gak apa-apa.
Mas, kenapa lo diem aja?
Apa dia luka?
Dia gak terluka kok.
Tapi pada saat terjadi kecelakaan dia terperangkap di mobil yang terbakar.
Dan dia menghirup asap yang banyak pakai.
Sampai sekarang dia masih belum sadar.
Ri, bangun, Ri.
Aku gak nyangka kamu jauh-jauh dari Kalimantan ke sini untuk jenguk aku.
Aku minta maaf sama kamu karena aku mikir yang enggak-enggak tentang kamu.
Kita udah ngelewatin sejauh ini.
Aku udah menahan rindu ini sama kamu.
Tapi aku gak mau semuanya berakhir seperti

aku mau berakhir seperti ini